Pemirsa, sebuah rumah di perumahan elit di kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur pada Rabu siang 17 Mei lalu digerebek polisi lantaran diduga dijadikan lokasi praktik aborsi ilegal.
Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Timur AKBP Dimas Prasetyo menyatakan polisi telah menetapkan 5 orang tersangka, satu di antaranya adalah asisten rumah tangga.
Modus mereka adalah memasang iklan layanan jasa menggugurkan kandungan di media sosial.
Untuk bahasnya kami sudah terhubung dengan Pak AKBP Dimas Prasetyo selaku Kasat Reskrim Polres Jakarta Timur.
Selamat sore, Assalamualaikum Pak Dimas.
Selamat sore, assalamualaikum Mas.
Waalaikumsalam, terima kasih untuk waktu Anda bersama kami, Pak Dimas.
Update-nya seperti apa perkembangan penyidikan ini, Pak?
Oke, terima kasih.
Kami dari jajaran Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Jakarta Timur sampai dengan hari ini masih melakukan pemeriksaan dan pendalaman.
Terhadap beberapa tersangka.
Pengembangan-pengembangan terkait sudah berapa lama melakukan dan rekanan-rekanan yang lain yang memang masih dalam pencarian.
Yakni orang yang masih membuat website atau yang mengiklankan terkait praktek jasa aborsi tersebut di media sosial dan di internet seperti itu.
Artinya peran dari masing-masing pelaku aborsi ini bermacam-macam begitu ya Pak Dimas.
Ada yang membuat situs, ada yang melakukan penjemputan, ada yang mengiklankan, ada yang melakukan aborsi, begitu ya?
Ya, dari 5 tersangka yang kami amankan memang adalah tersangka yang terlibat langsung.
Terlibat langsung ya ini tersangka utama yaitu SA, kemudian pada saat melakukan aksinya dibantu oleh Saudari H.
Dan ada saudari SU sebagai marketingnya atau bagian yang menjemput pada saat para pasien ini yang akan datang untuk.
Menggunakan jasa praktek aborsi tersebut, saudara IS sebagai drivernya dan ada saudara EP sebagai tukang bersih-bersihnya seperti itu. Untuk.
Sudah berapa lama praktik ini berjalan, Pak Dimas?
Untuk di daerah Jakarta Timur sendiri, tepatnya tempat yang kami lakukan penggerebekan tempo hari, itu baru berjalan satu minggu.
Baru berjalan satu minggu. Yang sebelumnya mereka berpraktek di daerah Sunter, Sunter Jakarta Utara.
Dari tersangka tersebut apakah juga bagian dari pasien?
Tidak ada. Jadi pada saat kami melaksanakan penggerbekan memang ada beberapa saksi, ya ini beberapa orang.
Yang kebetulan bahkan ada yang dari luar kota, yang mereka memang rencananya baru akan melakukan tindakan aborsi tersebut.
Jadi kami masih tetap sementara ini masih menetapkan sebagai saksi saja terlebih dahulu.
Baik, tersangka ini merupakan profilnya adalah tidak.
Merupakan dari tenaga kesehatan tapi pernah bekerja di kebidanan.
Begitu ya Pak Dimas?
Profesinya apakah mantan perawat atau bagaimana?
Ya, dari saudari SA sendiri sebenarnya bukan mantan perawat ataupun mantan bidan ataupun memiliki latar belakang medis yang berkaitan dengan pekerjaannya sekarang.
Kebetulan saudari SA ini pernah bekerja terhadap seorang dokter yang berada di daerah Paseban.
Yang kebetulan dokter tersebut.
Juga melakukan praktek aborsi ilegal seperti ini.
Itu di sekitar tahun 2020.
Jadi dia sebagai asistennya belajar secara otodidak di situ.
Sudah berapa pasien yang ikut dalam aborsi ini, Pak, di Duren Sawit ini?
Di Duren Sawit karena kurun waktunya masih satu minggu ya sejak mereka menyewa tempat tersebut.
Rata-rata pasien itu 4 sampai 5 orang per hari, tapi pernah sampai 8 orang per hari.
Satu hari itu ada 8 orang mereka pernah menerima pasien seperti itu.
Ya, masih dalam kurun waktu sepekan, tapi dalam satu hari bisa 4-5 pasien datang ke sana.
Begitu cepat untuk informasi yang diberikan ke publik ya begitu ya di media sosial.
Pak Dimas, kalau rumah yang dijadikan tempat aborsi ini rumah siapa?
Itu milik disewa milik warga yang memang memiliki rumah tersebut.
Kami sudah mengambil keterangan dari kepala lingkungan.
Memang bahwasannya itu baru satu minggu.
Yang nanti akan kami panggil untuk diambil keterangan.
Yang memang tidak mengenal ya, hanya memang tidak ada hubungan pertemanan, saudara atau apa dengan tersangka seperti itu.
Untuk tarif yang diberlakukan seperti apa informasinya Anda tangkap di lapangan?
Bervariasi, Mas. Yang terendah itu sekitar Rp4.500.000.
Dan itu tergantung umur dari janinnya yang akan dikeluarkan.
Mereka menerima sampai umur 9 bulan.
Masih menerima itu bisa range harga 9 sampai 12 juta.
Baik, dalam waktu satu pekan ini apakah tidak ada kecurigaan dari warga setempat?
Ada praktik aborsi ilegal yang terjadi di sekitar rumah mereka.
Dari warga memang mungkin karena lingkungan di situ cukup sepi ya.
Cukup sepi, kemudian.
Tapi dari RT kami ambil keterangan memang mengatakan yang baru sebentar.
Dan mereka memang juga pada saat masuk tidak mengatakan.
Juga untuk digunakan tempat apa.
Jadi memang berusaha untuk ditutupi.
Dan memang tertutup sekali.
Karena pada saat menerima pasien saja, mereka tidak mengizinkan pasien yang datang ini ditemani laki-laki.
Jadi diusahakan datang sendiri.
Ataupun kalau yang menemani adalah yang perempuan.
Jadi memang rapi gitu operasinya, pelaksanaan kegiatannya.
Baik, identitas tersangka ini terdiri dari pria dan juga perempuan.
Gitu ya, tidak semuanya.
Dari kaum pria begitu ya Pak Dimas?
Jadi untuk bagian driver dengan bagian pembersih rumah, bagian jaga gerbang itu laki-laki.
Jadi tiga perempuan dan dua laki-laki.
Tiga perempuan dan dua laki-laki.
Pak Dimas, publik mungkin bertanya-tanya juga di rumah.
Bagaimana untuk melakukan aborsi di Duren Sawit ini?
Langkah yang dilakukan pasien seperti apa?
Informasinya ini bertemu di satu titik.
Di suatu rumah sakit.
Kemudian dijemput dari tersangka ini dan dibawalah ke rumah tempat dijadikan aborsi.
Bisa digambarkan ke publik awal mulanya ketika mendapatkan informasi dari media sosial.
Yang pertama begitu ya?
Jadi dari keterangan saksi yang sudah kami ambil keterangannya.
Mereka memang mengetik di laman pencarian ya.
Jasa kurir legal.
Jadi yang muncul di internet itu juga tertulis adalah jasa kuret legal.
Nah, nomor WA dihubungin, kemudian diarahkan di suatu rumah sakit.
Jadi memang ini modusnya seakan-akan memang legal seperti itu.
Nah, namun pada saat sampai di rumah sakit, mereka berkomunikasi dengan saudara SU.
Yang tadi saya katakan sebagai marketingnya dan sebagai penerima uang setelah melaksanakan aborsi.
Jadi dari rumah sakit tersebut masuklah ke mobil yang mereka siapkan.
Dibawalah ke tempat praktek mereka.
Jadi mengatakan bahwa oh ini bukan bagian dari rumah sakit.
Kita di luar namun masih legal dan lain sebagainya.
Setelah masuk ke dalam, hari itu juga langsung di USG.
Di USG ditentukan usia kandungannya.
Berbagai macam obat, saya mungkin tidak sebutkan di sini obatnya apa.
Setelah itu langsung dilakukan tindakan aborsi tersebut dengan cara divakum.
Vakum yang memang biasa digunakan untuk bidan maupun dokter kandungan dan sebagainya.
Nah, dari situ untuk menghilangkan jejak dari
Jasad atau janin bayi yang sudah dikeluarkan ini.
Mereka menggunakan larutan HCl, larutan asam.
Jadi dilarutkan itu jenazah.
Kemudian dibuang melalui kloset ya yang ada di toilet.
Jadi bisa dihilangkan dengan mudah ini jasad dari bayi tersebut.
Atau janin tersebut. Begitu.
Kemudian setelah itu mereka dipindahkan ke kamar yang lain.
Diberikan perawatan, diberikan obat, kemudian boleh pulang.
Nanti selang 2-3 hari apabila mau konsul lagi akan diberikan obat kembali. Demikian.
Baik, dihancurkan, sungguh tidak bisa dibayangkan, begitu keji sekali ya Pak ya perbuatan ini.
Kalaulah dibuang di septic tank, apakah Anda juga mencari tahu dari septic tank ini berapa jasad yang sudah dilakukan aborsi oleh tersangka?

Mungkin di situ kesulitannya, Mas.
ya mungkin disitu kesulitan ya pak
Jasadnya sudah terurai ya, sudah hancur ya.
Jadi kami nanti akan berdasarkan mungkin jejak digital yang ada dimiliki oleh para tersangka ini.
Ataupun mungkin pembayaran dana yang masuk, kita akan bisa memperkirakan sebenarnya berapa pasien tepatnya yang sudah mereka terima selama satu minggu beroperasi di wilayah.
baik kalau dari duriansawit apakah ada kasus lain yang anda curigai
Baik, kalau dari Duren Sawit, apakah ada kasus lain yang Anda curigai?
Mungkin teman-teman kepolisian mengetahui informasi yang beredar juga selain dari durian sawit, tentunya ini dikonsumsi di media sosial.
Ada tim siber juga yang bekerja untuk menangkal adanya informasi soal aborsi ilegal ini, Pak Dimas.
Ya, pastinya Mas, kami dari jajaran Polres Metro Jakarta Timur, kemudian dari juga Polda Metro Jaya, pastinya akan tetap aktif untuk selalu mengantisipasi tindakan-tindakan seperti ini. Demikian.
Baik, terima kasih untuk update Anda bersama kami di sore hari ini dengan Newsroom Pak AKBP Dimas Prasetyo selaku Kasat Reskrim Polres Jakarta Timur. Selamat sore, Assalamualaikum, salam sehat Pak Dimas.
Selamat sore, waalaikumsalam. Terima kasih, Mas.